Berawal dari budidaya di pekarangan rumah.
Sebuah komunitas peternak ikan sidat di Banyuwangi, Jawa Timur.
Kini sudah menjual hasilnya ke kota lain.
Jenis ikan yang mirip dengan belut ini dijual ke kota lain.
Seperti Jakarta, Surabaya, dan Bali.
Bahkan mengekspor hingga ke Jepang.
Sudah lebih dari setahun belakangan.
Supri Hadianto punya kesibukan di kediamannya.
Di Dusun Solong, Banyuwangi, Jawa Timur.
Jika sedang lepas tugas dari Denpasar,
Anggota TNI Angkatan Laut ini tekun memelihara sidat.
Sejenis ikan mirip belut yang biasa ditemukan.
Di perairan Sumatera, Jawa, Kalimantan, dan Sulawesi.
Ide budidaya sidat bermula dari informasi seorang kawannya.
Bapak tiga anak ini kemudian membuat kolam.
Untuk budidaya sidat di pekarangan rumah.
Saya membangun bisnis usaha sidat ini.
Karena mengingat sidat ini semakin lama.
Prospeknya semakin baik.
Kenapa saya katakan begitu?
Dari segi yang saya terima informasi.
Baik dari teman-teman yang ada.
Khususnya karena pertemanan inilah.
Akhirnya saya mencoba bisnis sidat ini.
Menurut Supri Hadianto,
Tidak banyak warga Banyuwangi yang membudidayakan sidat.
Karena pasokan bibit yang terbatas.
Selain Jawa Timur,
Bibit biasanya didapat dari Jawa Barat, Jawa Tengah, hingga Sumatera.
Ikan ini butuh perawatan khusus seperti perawatan air kolam.
Dan cara pemberian makan.
Untuk menjaga kondisi air.
Supri memasang instalasi sirkulasi dan mengganti air setiap 2 minggu.
Untuk sebulan, dia biasa menyediakan 40 kg pakan seharga Rp160.000.
Pada Februari 2017 bermodalkan Rp40 juta.
Supri membuat kolam seluas 10 x 11 meter berikut instalasinya.
Kolam dibangun di halaman kosong di samping rumahnya.
Dalam setahun, penjualan ikan

Akses bayar alhamdulillah untuk semakin hari ya.
Akses buyer untuk sidat ini makin banyak ya.
Makin banyak, bahkan mulai dari Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Itu sendiri sampai Bali ya.
Ikan sidat milik Supri sudah dilirik perusahaan di Banyuwangi.
Yang biasa mengekspor sidat ke Korea, Tiongkok, dan Jepang.
Pada Januari 2008.
Supri mulai menjual sidat ke sejumlah restoran Jepang di Bali.
Ia menyiapkan 40 kg untuk sekali pengiriman.
Sukses bisnis sidat di pekarangan rumah Supri lantas menarik minat warga lainnya.
Maret 2017, Supri Hadianto mendirikan komunitas Sidawangi.
Atau komunitas pembudidaya ikan sidat di Banyuwangi.
Kini sudah bertambah menjadi 36 orang.
Seperti Supri, anggota-anggota Sidawangi juga memanfaatkan
Pekarangan kosong.
Untuk budidaya sidat.
Awal sekali saya minat di bidang sidat.
Pertama itu dari segi.

Terus nomor duanya, memang kita memanfaatkan lahan yang ada.
Setelah saya mempelajari beberapa waktu dan situ.
Saya mendapat penjelasan yang jelas.
Budidaya ikan sidat itu adalah sangat prospek.
Yang jelas sudah menguntungkan.
Tapi dengan syarat kita memperhatikan pemeliharaannya dengan benar.
Kini Supri sudah mempunyai 6 kolam ikan sidat.
Dengan berbagai ukuran dan jenis ikan sidat.
Seperti Anguilla bicolor dan Anguilla marmorata.
Jumlah kolam budidaya milik para anggota komunitas Sidowangi total mencapai 150 kolam. Kofi Zamani,